Lihat deh dari jauh. Bahasa tubuh lo sama om-om ini. Eh, Zahira.
Berani mesum, apalagi kalau malam-malam. Masya Allah. Kok Arman belum datang juga ya? Kan dia janjinya mau nemenin aku belajar. Tadi.
Kata mahasiswa di depan sana, Zahira ada di sini. Apa udah
Loh, kok Om ada di sini?
Lebih baik dia nggak usah tahu kalau aku ke sini cuma untuk ketemu sama dia.
Om lagi nunggu istri Om.
Boleh Om duduk sini?
Silakan duduk, Om. Terima kasih ya. Ada apa? Nggak ada apa-apa sih, Om. Cuman wajah Om
Tapi saya lupa Om siapa.
Mungkin hati kecilnya menyadari ikatan ayah dan anak di antara kita.
Walaupun dia belum sadar.
Isi, Mbak, mie rebus ya? Iya. Sini, Mas.
Yes.
Saya pesan satu lagi ya.
Mie rebus, kuahnya sedikit, telur setengah.
Oke, sebentar ya, Pak.
Mie rebus, kuah sedikit, telur setengah matang.
Saya pesen mie rebus, kuahnya sedikit, telurnya setengah matang.
Sekarang saya sudah ingat sama Om.
Waktu itu kan kita pernah ketemu dan kejadiannya juga hampir sama kayak gini, Om.
Mungkin itu peristiwa sebelum aku hilang ingatan.
Om ingat sekarang.
Saya benar-benar nggak nyangka, Om.
Bisa ketemu sama Om lagi di sini.
Dan waktu itu penampilan Om dan sekarang tuh beda banget, Om.
Jadi saya sempat nggak mengenali Om.
Dan juga ternyata Om ini papanya Rizky ya.
Tapi aneh ya.
Kita punya selera makanan yang sama.
Aku juga bingung kesukaan ini nurun dari siapa, Om.
Soalnya orang di rumah tuh nggak ada yang suka makan mie.
Telurnya setengah mateng dan kuahnya sedikit.
Dia memang betul-betul putri kandungku.
Bibi nggak enak. Nggak barengan.
gak barengan aja om
enggak enggak enggak apa apa
Sebentar lagi makanan Om juga selesai.
Yaudah kalau gitu aku makan duluan ya, Om. Ah, sorry. Rambutnya takut kena mie. Loh,

Kalau lo mau pacaran sama om-om model kayak gini,
Jangan di kampus dong.
Emang dasar ya, ibu sama anak itu sama-sama murahan.
Ibu sama anak itu sama-sama murahan.
Kamu salah paham.
Mesya tolong ya, kalau ngomong jangan sembarangan, Kak.
Dan kakak jangan pernah bawa-bawa nama mama.
Dan mana mungkin aku pacaran sama om ini.
Om ini kalah, udahlah.
Gak usah banyak ngeles.
Gue tuh udah bisa lihat ya dari jauh.
Bahasa tubuh lo sama om-om ini?
Masih siang aja udah berani mesum.
Apalagi kalau malam-malam.
Masya Allah, Kak Meiza.
Kalau lo itu emang pacaran kan sama om om ini.
Kalau udah bejat.
Itu bejat aja.
Siapa yang Kamila menjudge?
Masa di kampus pacaran sama om?
Pakai pegang-pegangan segala lagi.
Itu nggak benar, Ki.
Itu nggak mungkin, Sya.
Ki, kamu jangan mau ketipu sama mukanya Zahira ya.
Muka dia itu emang alim.
Tapi kelakuannya bejat.
Jadi kamu benar-benar mikir kalau Zaira pacaran sama om-om ini?
Papa.
Kamu? Iya. Emang kamu belum pernah ketemu?
Kamu. Makanya.
Kalau ngomong tuh dipikir.
Dulu.
Datang-datang kok langsung ngamuk gitu?
Aku tuh kesel deh, Ma.
Aku nggak pernah diperlakukan gak adil sama semua orang.
Di rumah, Papa lebih sayang sama Zahira daripada aku.
Dan di kampus, Rizky lebih perhatian sama Zahira daripada aku.
Emang aku tuh kurang apa sih?
Kamu kan tahu, Zahira itu dari dulu namanya tuh Ratu Cari Muka.
Udahlah, nggak usah heran begitu. Biasa aja lah.
Ya, tapi aku nggak bisa dong, Ma, diperlakuin kayak gini terus.
Aku tuh pengen bales semua orang yang udah kurang ajar sama aku.
Makanya dong, Mah, Mama itu lakuin semua rencana Mama itu.
Sekarang udah sampai mana sih rencananya?
Ngomongnya pelan-pelan. Ntar kalau kedengeran bagaimana?
Kamu tenang aja, rencana Mama untuk menghancurkan Papa udah berjalan.
Di buktinya kamu lihat, kira-kira cukup nggak?
Semuanya diawali dari kecurigaan kita terhadap Papa karena udah bunuh papahnya Amira.
Loh, Mah, kok foto bapak ini ada di sini sih?
Itu yang namanya Iksan, kecintaannya si Tante Aini.
Orang ini itu papanya Rizky. Rizky sendiri yang bilang sama aku kalau ini papanya.
Tidak mungkin itu papanya Rizky.
Kamu pasti salah.
Enggak, Ma. Aku nggak mungkin salah.
Tadi aku ketemu bapak-bapak ini di kampus.
Dia lagi berduaan sama Zahira dan dia kelihatan akrab banget.
Dan Rizky bilang kalau dia ini adalah papanya.
Muka papahnya Rizky sama seperti muka papahnya si Amira.
Iya, kalau soal
Soal itu ya Mama nggak tahu, Mesya.
Tapi kalau memang mirip,
Mungkin aja mirip.
Tapi belum tentu orang yang sama.
Cuma agak aneh ya kalau Zahira dekat sama orang itu.
Sementara Zahira kan nggak deket sama Tante Leni.
Atau jangan-jangan keakraban Zahira dengan orang ini karena ada hubungannya sama Rizky.
Pasti ini ada hubungannya dengan si Aini.
Mama benar nih.
Jangan-jangan apa yang dikatakan orang pincang itu
Ya ini maksudnya.